Sampai di perbatasan Tanah Pasundan. Tapi sampai saat ini, aku belum menemukan tanda-tanda Kian Santang. Jangan-jangan Mahesa

Jangan-jangan Mahesa menipuku agar dia bisa mendapatkan menjangan emas itu. Bocah tengik.

Sedikit saja sudah masuk itu sudah cukup.
Dan kita tinggal menunggu hasilnya.
Ternyata ramuan obat yang saya buat.
Belum bisa menutupi luka dalam.
Mungkin kita harus membantunya dengan menyalurkan hawa murni kepada tubuh Gusti Prabu.
Kalau kita coba.
Kita bersama-sama menyalurkan hawa murni ke tubuh Gusti Prabu.